Air tuh kami. Kang, Kang, Kang, Kang, Mang, Mang, Kang Sopir. Ke rumah sakit ayo.
Sakit cepetan Kang Supir. Aduh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ana haya. Ana malu di depan bunga surga ana. Bang Ustadz, yang sabar.
Bung Ustadz. Udah Ustadz malu karena indak bisa jawab pertanyaan Rimbayo. Siapa yang kagak bisa?
Jawab. Siapa? Anda bisa jawab. Tapi sudah keduluan sama Fatin. Sekarang nama baik Anda sudah terlanjur.
Tercoreng di depan Fatin karena si Rimba. Nah, kita bikin baik lagi aja Bang Ustadz namanya.
Betulin maksudnya. Iya, rencana Anda juga begitu. Antum berdua harus cari ide. Idenya apaan, Bang Ustadz?
Ana tidak mau tahu. Pokoknya antum berdua pikirin bagaimana ide yang bagus supaya nama baik ana.
Kembali normal, kembali wangi di hadapan bunga surga Anda. Sewangi bunga. Salam. Waalaikumsalam. Teh, Teh Wianti. Iya.
Neng, ada apa? Hayu atuh teh, katanya mau nemenin Neneng beli bahan-bahan buat sulaman. Kan teteh teh udah janji.
Itu teh, Neneng teh mau ngasih sulaman bunga buat Bang Apoy tercinta. Nah, dibikininnya teh sama Teh.
Yanti, ya kan Teh? Nanti kalau misalnya teh Bang Apoy teh udah pulang, selesai menjalankan amanah dari
Umi, Neneng kasih hadiah, itu mah teh pasti Bang Apoy teh bakal seneng banget. Neneng, Bang Apoy.
Itu udah ada yang punya.
Gimana tuh ini teh? Neng, Neneng.
Aduh, pada ke mana sih? Udah kelamaan nunggu nih. Lama-lama jamuran dah gua.
Jangan jalan duluan. Iya, di sini duduknya ya, pelan-pelan. Iya, bismillah.
Gua beliin obat merah lu mana pada kagak ada. Lu yang ke mana aja, kelamaan lu. Daripada ngapa-ngapa, gua langsung aja bawa.
Tadi udah nganter saya klinik.
Mari masuk dulu.
Kali ini kita benar-benar mau pamit.
Gue tadi keceleposan sama nenek sebelah.
Kalau yang selama ini ngurusin nenek itu.
Yang berbobot aja yang bermanfaat.
Itu yang ucapin kagak bermanfaat.
Jadi berabe begini?
Bilang juga apa?
Malah jadi gue sih yang disalahin.
Lama-lama gugup. Iya.
Rimba, kamu tuh mau ke mana?
Mau ke asrama, Mang?
Apan para santri teh mau pada ngaji atuh di masjid.
Si Rimba takut banget nih sama Mang Kandar.
Indak ada ngelawan-ngelawan.
Betul tuh, Man.
Mang Kandar punya rahasianya, Man.
Si Rimba sampai bertekuk lutut begitu sama dia coba.
Iya bentar, ini kan susah berdiri, Man.
Iya kan badannya gede, Man.
sini mau kemana kok
Bang Apoy itu masa udah ada yang punya.
Dengar dulu ya.
Tadi maksudnya Teh Lulu teh gak seperti itu.
Jadi gimana tuh teh?
Jadi maksudnya.
Oh, maksudnya Teh Lulu teh?
Bang Apoy teh punyanya emak ya teh?
Kan Bang Apoy itu anaknya emak ya.
Berarti Bang Apoy teh masih punyanya emak.
Itu mah berarti udah jadi punya Neneng kan?
Ah, nanti mah kalau ada apa-apa, Neneng teh pasti izin dulu sama emak.
Pasti emak teh bakal ngizinin teh.
Makasih ya, Teh, udah ngingetin.
Dadah, Teteh.
Kamu di sini, Tom?
Emang kamu ketemu siapa sih?
Tadi gua ketemu dia, Ang.
Iya siapa, Tom?
Ayolah, Ang. Dia yang inisialnya dari A sehabis Maret.
Gua linu dengernya, Ang.
Jangan sekali-kali lu nyebut nama itu, Ang, dengan lengkap, Ang.
Ya Allah, tega amat sih lu jadi orang lu.
Terus saya harus panggil apa kalau bukan April?
Kan namanya juga April.
Emang ada nama lain selain April?
Ya kalau namanya April mah panggilannya juga atuh April, Tommy.
Tega lu, bener tega, super tega lu.
Kamu mah aneh, ketemu April malah jadi kacau.
Terus aja.
Sebut terus nama tuh orang tuh, sebut terus.
Iya, iya.
Sebut aja namanya.
Mawar lah ya.
Iya, boleh tuh.
Mulai saat ini, detik ini.
Buat si Mawar itu tuh, buat tutut.
Ya, saya mah sebagai teman, sebagai sahabat.
Cuma bisa doain sama ngedukung aja lah, Tom.
Ya udah mendingan kita lanjut ke rumah Ustadz Gambus. Yuk.
Apa selama ini?
Kamu yang mengurus nenek.
Semenjak suami nenek meninggal.
Maafin nenek ya, Rehan.
Nenek gak nyangka.
Kalau kebencian nenek.
Kamu balas dengan kasih sayang.
Sudah kewajiban saya bantu nenek.
Nenek gak usah sungkan.
Tapi nenek malu.
Nenek malu, Rehan.
Orang yang nenek suka jolimi setiap hari.
Maafin nenek ya, Rehan.
Jauh sebelum nenek minta maaf.
Sering disakitin sama wanita.
Eh, kemarin tuh gua ngeliat lu nangis.
Emang lu pikir Umi Aida bukan wanita?
Eh, itu bukan nangis.
Beda tuh nangis sama sedih mah.
Tapi sekarang mah saya sudah pasrahin semuanya sama Allah.
Air atuh Tommy.
Pak Sopir.
saya juga belum pernah ngayakin untuk umi
Sakit, jangan dicakar.
Mas, sampai di sini aja ya.
Tolong urus administrasinya.
Mas suaminya kan?
Oh, kalau begitu Mas berarti suaminya?
Bukan juga.
Bukan.
Mas yang ini bukan, mas yang ini juga bukan.
Jadi mas-mas ini siapa ya?
Terus siapa ini yang mengurus administrasinya?
Taruh sini aja dulu tuh.
Ini mah roman-romannya gue lagi nih yang kena.